Ya, ada satu dampak positif nampaknya jika ada perhelatan besar seperti ini ya.
Misalnya saja ekonomi dari sektor pariwisata yang kemudian meningkat.
Mungkin sebelum nanti atlet-atlet ingin berkunjung ke suatu tempat bisa Google-Google dulu.
Karena menyambut Hari Pariwisata Indonesia, Pariwisata Dunia maksud saya.
September 2018, Google Street View meluncurkan koleksi gambar panorama 360 derajat.
Khusus untuk kawasan wisata Danau Toba, Sumatera Utara.
Nah, hadirnya gambar Street View Danau Toba menjadikan destinasi wisata Indonesia mudah diakses secara virtual.
Sehingga dapat menginspirasi lebih banyak wisatawan dalam negeri dan mancanegara.
Untuk datang mengunjungi dan juga menjelajahi danau vulkanik terbesar di dunia ini.
Inilah panorama Danau Toba yang dapat dilihat dari Google Street View.
Tampilan gambar 360 derajat garis pantai Danau Toba di Pulau Samosir dan Pulau Sumatera.
Diluncurkan di Parapat, Simalungun, Selasa sore.
Gambar sudah dapat dinikmati di seluruh dunia.
Berisi pemandangan dari atas perahu tradisional sepanjang jalur penyeberangan dari Pelabuhan Parapat ke Pelabuhan Tomok.
Serta dari Pelabuhan Tigaras ke Pelabuhan Simanindo.
Gambar sejumlah lokasi wisata menarik di Danau Toba juga dapat dijelajahi di Google Street View.
Dari air terjun Situmurun, Batu Gantung, Pulau Samosir, Parapat, Pasir Putih Parba.

gambar panorama dan melihatnya dari tiga lokasi yang menarik di kelas dan di sebelah
Danau Toba diambil dari atas perahu tradisional dengan tracker atau platform kamera 360 derajat.
Dengan 15 lensa kamera yang mengambil gambar ke arah berbeda.
Yang kita tahu, yang utamanya laluan di air ya.
Mana danau itu sendiri sudah besar, jadi perjalanan atau pemandangan di danau itu sendiri yang lebih menarik berbanding dengan di daratan.
Jadi bezanya di Danau Toba ini berbanding dengan di destinasi-destinasi lain.
Kita meletakkan tracker ini di atas bot untuk membuat koleksi gambar di atas.
Kawasan wisata Danau Toba sebagai upaya mendukung pemerintah mempromosikan keindahan Danau Toba kepada dunia.
Sehingga dapat menginspirasi lebih banyak wisatawan dalam negeri dan mancanegara untuk datang langsung mengunjungi Danau Toba.
Danau Toba ini secara gambar yang sebenarnya secara virtual bisa dilihat di seluruh dunia oleh seluruh pengguna internet.
Jadi pertama mungkin kita pengen itu dulu.
Jadi ada semua masyarakat yang pengen tahu Danau Toba bisa ngelihat secara nyata.
Danau Toba tuh kayak apa lewat Google Street View ini.
Terus harapannya juga tapi ke depannya kita nggak cuma lewat gambarnya.
Tapi juga pengen majuin usaha-usaha pariwisata, terutama yang UKM.
Warga dan pelancong mengaku senang dengan hadirnya Google Street View kawasan Danau Toba.
Karena akan semakin mudah merencanakan dan memilih lokasi yang akan dikunjungi.
Saya sangat apresiasi ya, karena memang tujuannya juga bagus untuk supaya orang-orang tahu.
Walaupun nggak bisa datang ke sini juga bisa melihat secara jelas.
Diluncurkannya Google Street View Danau Toba menambah gambar destinasi wisata Indonesia.
Seperti Candi Borobudur dan Prambanan.
Situs Purba Sangiran.
Pulau Komodo, dan keindahan bawah laut Raja Ampat, Papua Barat.
Agus Supratman, Simalungun, Sumatera Utara.